Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari pihak terkait ada yang ditanyakan?
Ada yang mulia, tapi sebelum kami bertanya kami juga minta penegasan dulu.
Tadi Saudara Bambang Wijayanto menyatakan tidak setuju untuk menanyakan ini.
Saya mau tanya, apakah itu artinya bahwa pemohon juga semuanya tidak akan bertanya kepada ahli ini?
Karena mereka ini kan bertindak sebagai pemohon.
Atau hanya Bambang pribadi saja yang tidak mau bertanya?
Akan menggunakan hak untuk bertanya.
Oh, pertanyaan hakim, kalau pertanyaan hakim saya jawab tidak akan menggunakan.
Baik, jadi dari pihak terkait dulu, silakan.
Selain solidaritas dengan rekan kami Bambang Wijoyanto.
Resminya juga belum karena belum ada surat izin.
Jadi ada dua hal yang membuat kami tidak mengajukan pertanyaan.
Terima kasih Dari pihak terkait.
Pada saudara ahli ya, Bapak Profesor Dr. Edi Hirej.
Saya bertanya dua hal saja, nanti dilanjutkan lagi oleh teman saya Satria Nararya.
Yang pertama, konsep lembaga peradilan Mahkamah Konstitusi ini kan dalam sepanjang yang berkaitan dengan perselisihan hasil pemilu.
Ini kan coraknya adalah speed trial. Karena waktu atau kuota waktu yang disediakan oleh undang-undang cuma 14 hari sudah harus putus.
Ini sangat berkaitan dengan bagaimana kira-kira sangat erat kaitannya karakter dan corak menyelesaikan persoalan ini, perkara ini, yang tentunya juga sangat limitatif.
Mana yang didalilkan oleh pemohon selama ini banyak soal yang memang sangat banyak yang tentunya sangat tidak mungkin, tidak kompatibel dengan konsepsi lembaga peradilan Mahkamah Konstitusi yang speed trial dan limitatif itu.
Nah, ini berkaitan atau beririsan langsung dengan bagaimana teori atau bagaimana prinsip-prinsip pembuktian, bagaimana kira-kira mendudukan real evidence dalam konsepsi pembuktian dalam perkara dengan kecepatan tinggi seperti itu.
Untuk bagaimana bisa meneropong semua persoalan.
Apakah termasuk proses, termasuk tahapan, dan seterusnya, dan seterusnya dalam waktu 14 hari itu.
Padahal pemahaman kami bahwa konsep itu bukan demikian, tetapi memang betul-betul hanya sebatas atau membatasi diri pada soal-soal yang berkaitan dengan hasil pemilu.
Untuk konteks itu kami butuh saudara ahli bisa menjustifikasi dan bisa memberikan pendapat dan pandangannya secara teoretiknya seperti apa sebenarnya.
Sehingga Mahkamah Konstitusi berangkat dari fitrahnya untuk menyelesaikan.
Persoalan ini secara terbatas.
Tanpa harus mengabaikan prinsip prinsip konstitusionalisme atau perlindungan terhadap hak asasi manusia.
Tadi telah disampaikan ya.
Bagaimana semestinya sikap Mahkamah Konstitusi dalam menyikapi legal issue?
Jadi salah satu isu penting yang kami underline dalam konteks ini adalah adanya satu vakumreh.
Semacam adanya kekosongan hukum versi pemohon gitu.
Tapi bagi pemohon kekosongan hukum.
Nah, sepanjang terkait dengan isu ini, Mahkamah diminta untuk menyelesaikan soal-soal yang berkaitan dengan abuse of power atau KKN.
Yang seperti tadi diterangkan oleh saudara ahli.
sebenarnya telah diatur juga secara terbatas dalam undang undang dua puluh delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tentang penyelenggaran negara yang bebas dari hak asasi

dan juga diatur juga secara terbatas dalam undang undang dua puluh delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tentang penyelenggaran negara yang bebas dari hak asasi
Kompetensi absolut daripada Mahkamah Konstitusi.
Apakah perkara seperti itu atau dalil yang demikian ini bisa dianggap sebagai satu kekosongan hukum?
Ataukah mestinya harus didorong, mahkamah harus mendorong persoalan ini untuk diselesaikan di lembaga peradilan konvensional yang lain?
Seperti di Pengadilan Tata Usaha Negara dan seterusnya.
Bagaimana menurut ahli atas isu itu?
Melanjutkan pertanyaan dari rekan Bang Fahri mengenai nepotisme yang menurut hemat kami bukan merupakan suatu kebaruan.
Mohon penjelasan ahli bagaimana memandang pengaturan mengenai nepotisme berdasarkan peraturan perundang-undangan yang ada di Indonesia.
Dan kemudian apakah bisa dikaitkan dengan petitum dari pihak pemohon untuk mendiskualifikasi calon pasangan presiden?
Dan wakil presiden tertentu dalam konteks perselisihan hasil umum pemilihan presiden ini.
Baik, dari pemohon satu tidak mengajukan pertanyaan.
Kami akan menggunakan kesempatan kami untuk mengajukan pertanyaan karena cukup banyak apa yang kami tulis dalam permohonan PHPU kami disebutkan oleh ahli.
Yang pertama, memang kita berbeda paradigma.
Desain konstitusional penyelesaian sengketa pilpres ini memang menjadi isu yang sangat krusial di tahun 2024 ini.
Karena kami melihat sengketa pilpres yang ditangani oleh MK sejak tahun 2004.
Tidak berada dalam satu perspektif yang statis.
Kalau banyak sekali yang mengatakan MK itu mahkamah kalkulator.
Kita sudah mulai melihat tanda-tanda zaman.
Bahwa MK juga mulai mempertimbangkan hal-hal yang sifatnya tidak sebagai mahkamah kalkulator.
Nah, perbedaan paradigma ini saya kira.
Sangat jelas ya, karena kami.
Kami tidak semata-mata bicara mengenai konstitusi, tapi kami bicara mengenai konstitusionalisme.
Semoga ahli juga bisa memahami perbedaan konstitusi dengan konstitusionalisme.
Karena yang kita persoalkan adalah values atau nilai ya, konstitusi itu sendiri.
Bukan tafsir sempit dari konstitusi gitu.
Nah, pengalaman kami dan pembacaan kami terhadap semua MK di seluruh dunia.
Yang mereka tegakkan itu adalah konstitusionalisme.
Nah, dalam konteks ini kami melihat perbedaan paradigma ini sangat jelas ketika ahli mengimpose.
Memaksakan beban pembuktian dalam konteks hukum pidana ke dalam penyelesaian sengketa pilpres.
Yang menurut kami tidak sepenuhnya tepat.
Tidak mungkin dalam sengketa pilpres, juga misalnya dalam sengketa hak asasi manusia.
Pembuktian sistem hukum pidana yang berdasarkan kepada apa yang disebut.

Ini diterapkan dalam persoalan sengketa pilpres.
Makanya dalam permohonan PHPU kami, kami bicara mengenai balance of probability.
Beban pembuktian itu tidak semata mata kepada yang mendalilkan, tapi juga kepada pihak termohon misalnya.
Nah, di sinilah kami harus mengatakan bahwa MK itu tidak hidup, tidak eksis dalam isolasi.
Dia tidak hidup dalam vacuum politik.
Dan dia juga bagian dari dinamika global perkembangan hukum tata negara.
Austria kami sebut memang, Kenya kami sebut, Malawi kita sebut.
Nah, dalam konteks inilah kami hanya ingin menekankan bahwa dalam rangka menghindari apa yang disebut miscarriage of justice.
Kami keberatan kalau ahli ya mengimpose sistem pembuktian hukum pidana dalam proses sengketa pilpres semacam ini.
Kami kira perbedaan paradigma ini tidak akan mungkin direconcile, yang mulia.
Jadi saya hanya ingin mengatakan semoga ahli itu juga mengapresiasi perbedaan approach, perbedaan values, perbedaan paradigma yang kita lakukan ini.
Ini semoga ya catatan ini ya buat ahli ya bisa di appreciate.
Yang mulia, ini pembelaan bukan pertanyaan.
Jadi saya hanya minta dia mengapresiasi itu. Ya.
Tapi ada pertanyaan tidak untuk Pak?
Saya kira ini pernyataan sekaligus pertanyaan, Yang Mulia.
Saya pertama saya tidak akan, saya kira sudah cukup apa yang diterangkan oleh Pak Mulya tadi mengenai.
Perkara-perkara terkait dengan pemilihan presiden dan kemudian bagaimana diputus di beberapa negara.
Saya tidak akan meneruskan itu.
Tetapi saya akan coba mulai bertanya kepada saudara ahli.
Apakah saudara ahli membaca pada rapat PAH 1 ke-35 PPMPR tanggal 25 September 2020?
Ketika membicarakan Mahkamah Konstitusi ini, apakah syarat pembuktian dalam hal
Ya, menyelesaikan, memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Itu dikaitkan dengan pembuktian-pembuktian hukum pidana atau ini pembuktian dengan hukum konstitusi?
Karena saya tidak menemukan itu yang mulia dari perdebatan.
Yang terjadi pada tahun-tahun itu.
Kemudian yang kedua, tentang pembuktian ini tadi.
Saudara ahli mencoba membawa sepatutnya pembuktian-pembuktian itu terutama terkait dengan nepotisme.
Juga harus dibawa ke arah pembuktian pidana.
Karena beliau menganggap ini persoalan asas legalitas.
Saya kira kalau kita bicara tentang
Asas legalitas dalam hukum pidana, pasti iya kita akan setuju itu.
Nah, akan tetapi kan bagaimanapun juga perselisihan kita di Mahkamah Konstitusi ini.
Kita juga bicara tentang hukum administrasi.
Kalau kita bicara tentang hukum administrasi dan juga terkait terutama berhubungan dengan kewenangan-kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Menurut hemat kami, pembuktian dengan cara asas legalitas seperti dalam hukum pidana itu.
Karena tadi Pak Mulya sudah jelas menerangkan bagaimana keseimbangan pembuktian.
Dan yang sudah diterapkan di begitu banyak negara di dunia ini.
Yang ketiga yang saya ingin juga sampaikan kepada saudara ahli, pertanyaan saya kepada saudara ahli.
Saya tidak tahu apakah saudara ahli itu sudah membaca atau belum putusan di Kenya, Nigeria.
Kemudian juga Malawi dan Austria.
Austria ini adalah satu negara yang sama dengan kita sebagai negara yang menganut sistem kontinental.
Nah, di dalam putusan-putusan itu jelas bagaimana mereka memutus bahwa pihak perkara pemilihan presiden yang membatalkan hasil pemilihan umum.
Yang hendak saya sampaikan yang mulia. Terima kasih.
Baik, dari termohon ada pertanyaan?
Saudara ahli dalam keterangannya telah menjelaskan tentang eksistensi satu kewenangan yang telah diberikan kepada satu lembaga.
Bagaimana pandangan ahli terkait manakala satu lembaga yang diberi wewenang.
Oleh satu undang undang.
Katakanlah Bawaslu diberi wewenang untuk menerima laporan dari masyarakat.
Kemudian Bawaslu menyatakan tidak dapat menerima memproses laporan tersebut.
Lebih lanjut, karena konteks yang dipersoalkan ini berkenaan dengan hasil.
Bawaslu tidak berwenang menangani karena menjadi kewenangan lembaga lain.
Padahal undang-undang memberi kewenangan penuh kepada Bawaslu untuk memprosesnya sepanjang tahapan pemilu masih berjalan.
Pertanyaannya, apakah ini dapat dikatakan bahwa Bawaslu membatasi wewenangnya sendiri?
Sudah dua juga dari Pak Madir dengan Pak Mulia.
Dari hakim tidak ada? Silakan.
Sedikit, Prof, sehat ya.
Terlepas dari merit of the case ya, materi pokok perkara ini.
Kita kan sama-sama melihat juga bahwa yang namanya konsep beban pembuktian dan pengaturan beban pembuktian itu juga bukan sesuatu yang statis.
Karena itulah kemudian misalnya dalam hukum pidana kita.
Meskipun pasal 66 KUHAP itu mengatakan terdakwa tidak dibebani beban pembuktian.
Karena inline dengan asas praduga tak bersalah.
Tapi kemudian diintroduksi dalam sistem kita.
Reversal burden of proof, beban pembuktian terbalik.
Nah, artinya yang ingin saya katakan, saya ingin minta pandangan dari ahli.
Bahwa itu bukan sesuatu yang statis, prinsip-prinsip beban pembuktian yang ada, apalagi di dalam hukum pidana.
Baik, terima kasih Pak Arsul.
Ya, saya tambah sedikit Pak Prof. Edi.
Kalau dalam kasus-kasus seperti perkara PHPU, termasuk yang hari ini sedang disidangkan.
Sebenarnya kalau Prof bisa identifikasi penekanannya sebenarnya pada pembuktian kebenaran formil atau material sebenarnya.
Nanti tentunya kan bisa dikaitkan dengan bagaimana passing grade atau tata urutan alat bukti itu di pasal 38 Undang-Undang MK itu.
Peraturan Mahkamah Konstitusi itu.
Kemudian yang berkaitan dengan paradigma tadi yang agak tajam perbedaannya tadi.
Apakah kemudian Mahkamah Konstitusi sebagai pelaku kekuasaan kehakiman?
Dalam pengejawantahan hak konstitusional.
Sebagaimana diamanatkan pasal 24C itu.
Apakah kemudian tidak ada nuansa nuansa bahwa sebenarnya di situ ada perusahaan perusahaan hak konstitusional warga negara?
Yang kemudian tidak serta merta bisa diterjemahkan bahwa itu.
Sebagaimana paradigma yang ada di perkara perkara pidana perdata.
Ada nuansa-nuansa khusus yang ada di peradilan Mahkamah Konstitusi.
Meskipun sedangkan menjalankan fungsi mengadili perkara perkara kasus konkret.
Berkaitan dengan PHPU hari ini.
Mungkin itu bisa dijelaskan sekalian.
Ada tambahan dari Prof. Arief sedikit juga.
Senang saya ketemu kalau anak muda pintar begini.
Nggak mau berkomentar, tapi melanjutkan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Ketua ini.
Di dalam pasal 24 itu kan memisahkan.
Ada dua lembaga kekuasaan kehakiman.
Satu, Mahkamah Agung dan lembaga-lembaga peradilan di bawahnya.
Dan yang kedua di pasal 24C-nya Mahkamah Konstitusi.
Bisa nggak kita tafsirkan bahwa model badan peradilannya beda?
Kalau yang Mahkamah Agung sampai di bawahnya adalah mengadili perkara-perkara yang konkret.
Meskipun Mahkamah Agung juga mempunyai kewenangan judicial review produk peraturan perundangan di bawah Mahkamah Agung.
Tapi sama pengalaman saya.
Tadi menyinggung apa yang sudah disampaikan oleh Pak.
Saya kebetulan bergaul dengan para ketua Mahkamah Konstitusi sedunia.
Se-Asia karena saya pernah ketua Mahkamah Konstitusi Asia.
Yang terakhir saya ke Venice, kemarin ditugasi Pak Ketua.
Untuk rapat Biro Mahkamah Konstitusi Dunia.
Memang Mahkamah Konstitusi punya ciri khusus yang berbeda dengan Badan Peradilan Mahkamah Agung.
Kewenangannya jadikan satu antara Supreme Court dan Constitutional Court.
Ada kekhususannya, Mahkamah Konstitusi itu kan.
Sekaligus The Guardian kalau saya mengatakan.
Dalam hal ini konstitusi.
Itu kan mengatur hal-hal yang sangat terbatas, rigid.
Tidak sebagaimana undang undang yang panjang lebar itu.
Nah, untuk menghidupkan mahkamah, untuk menghidupkan konstitusi.
Karena konstitusi yang tidak mudah berubah itu.
Mahkamah Konstitusi diberi tugas untuk menafsirkan sesuai dengan perkembangan zaman.
Nah, dalam kaitan ini.
Apakah betul kewenangannya strict?
Apakah tidak bisa dihidupkan dari masa ke masa?
Di Mahkamah Konstitusi pada waktu kepemimpinan Pak Jimly Asshiddiqie.
Kemudian agak juga bergeser ke pimpinan Pak Mahfud.
Juga bergeser ke pemimpinan pada waktu Pak Akil dan selanjutnya saya.
Yang sekarang terakhir kepemimpinan Pak Suhartoyo.
Kan memungkinkan dalam upaya sebagai the living constitution.
Itu menafsirkan konstitusi pasal 24-nya.
Kita bisa tafsirkan dalam istilah Haryo Mataraman.
Menafsirkan mulur mungkret kan boleh.
Karena kita mempunyai kewenangan untuk menafsirkan konstitusi.
Sehingga kalau pendapat Pak Edi Haris yang kedua ini.
Silakan Prof dijawab singkat-singkat.
Terima kasih majelis yang mulia.
Terima kasih dan penghargaan juga kepada.
Kuasa hukum paslon 03 yang mengajukan pertanyaan.
Dan demikian juga dari Prof. Arief dan Pak Asrul.
Terkait apa yang disampaikan oleh pihak terkait.
Saya kira justru ketika perselisihan.
Betul-betul dirancang speedy trial.
Karena memang merujuk hanya pada perhitungan hasil suara.
Sebab kalau kita harus memasukkan segala sesuatunya.
Bisa juga diadili oleh Mahkamah Konstitusi.
Maka saya kira waktu 14 hari itu sangat tidak fair.
Jadi itu sudah merupakan satu kesatuan.
Terkait nepotisme di dalam konteks.
undang undang nomor dua puluh delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sebetulnya saya bingung juga membaca undang-undang ini.
Saya sendiri bertanya, nepotisme ini perbuatan pidana apa perbuatan perdata?
Karena di dalam undang-undang KKN.
Coba kita semua perhatikan dengan seksama.
Undang-undang KKN itu berbeda.
Pasal 20 ayat 2 mengatakan bahwa.
Penyelenggara negara yang melanggar ketentuan pasal 5 angka 4.
Dijatuhkan sanksi pidana atau sanksi perdata.
Tetapi tiba-tiba di dalam pasal 20.
Dikatakan penyelenggara yang melakukan nepotisme.
Diancam pidana minimum 2 tahun, maksimum 12 tahun.
Jadi saya yakin kalau undang-undang ini diuji mesti dibatalkan.
Karena tidak memenuhi prinsip lex certa di dalam hukum pidana.
Oleh karena itu, ketika didalilkan oleh kuasa hukum paslon.
Tiga harus melakukan.
Melakukan rechtsvinding terhadap nepotisme sebagai bagian dari TSM.
Maka harus dibalik bertanya.
Nepotisme ini barang apa?
Apakah dia sebagai onrechtmatige daad?
Perbuatan melawan hukum dalam konteks hukum perdata.
Ataukah nepotisme dianggap sebagai suatu maladministrasi sebagai pelanggaran hukum pidana?
Ataukah sebagai suatu kejahatan dalam konteks hukum pidana?
Dalil dari kuasa hukum paslon tiga.
Ini mengatakan nepotisme ini adalah kejahatan.
Kalau kejahatan kita tidak berbicara soal hukum pidana.
Pembuktian di Mahkamah.
Dengan negatif voter teori yang di.
Di dalam kasus perdata.
Yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Mengapa dalam bingkai kebenaran formil?
Keterangan ahli dan lain sebagainya.
Meskipun di dalam situ dimasukkan.
Kita melihat urutan alat bukti seperti ini.
Pembuktian di Mahkamah Konstitusi ini.
Tetapi tiba-tiba juga dimasukkan petunjuk di situ.
Memang ketika petunjuk masuk dalam KUHP itu menjadi.
karena sebetulnya itu diambil dari pasal tiga ratus tiga puluh sembilan
Bukan istilah petunjuk, tapi pengetahuan hakim.
Sehingga saya memandang bahwa pembuktian yang dilakukan.
Di Mahkamah Konstitusi ini tidak ansih pidana, tidak ansih perdata.
Bolehlah dikatakan dia suatu kuasi perdata atau kuasi pidana.
Sehingga itu nanti yang kemudian akan ditentukan oleh hakim.
Pak Todung Mulya dan Pak Magdir.
Saya senang membaca betul dalil-dalil dari.
Sebetulnya kan singkat kata ini mau.
Yang dicari di sini adalah keadilan substansial, bukan keadilan prosedural.
Karena itu banyak dalil yang dikemukakan. Tetapi saya sendiri berpendapat.
Bahwa ketika kita berbicara mengenai keadilan substansial.
Tidak bisa begitu saja menabrak keadilan prosedural.
Karena ketika kita berbicara mengenai konteks keadilan prosedural.
Di situ berlaku asas aequisitas sequitur legem.
Keadilan mengikuti hukum, bukan hukum mengikuti keadilan.
Bahwa di dalam beberapa kasus yang tadi sempat disampaikan oleh Pak Todung,
Bahwa memang bisa saja keadilan substansial itu ditabrak.
Ada ukurannya, ada 8 ukuran.
Di mana keadilan substansial itu diutamakan dan keadilan prosedural ditabrak.
Dan itu betul-betul terukur.
Dan kemudian ada penambahan tiga kriteria.
Sehingga keadilan substansial itu bisa menabrak keadilan prosedural.
Bahwa tidak tepat juga kalau kita menggunakan istilah.
Omkering van bewijslast atau pembuktian terbalik.
Karena sebetulnya yang ada dalam beberapa undang-undang kita itu bukan pembuktian terbalik.
Pasti saya yakin yang dimaksudkan itu adalah soal tindak pidana korupsi.
Yang ada di tindak pidana korupsi itu adalah pembuktian berimbang.
Karena ada yang menjadi hak penuntut umum.
Dan ada yang menjadi kewajiban terdakwa.
Jadi dia sebetulnya lebih pada pembuktian berimbang.
Bukan Omkering van Bewijslast yang pembuktian itu sepenuhnya diserahkan kepada terdakwa.
Yang berikut adalah terkait ini yang.
Yang ingin saya katakan adalah bahwa.
Konsep tentang atau doktrin tentang beban pembuktian itu faktualnya juga bergeser.
Tidak seperti pada prinsip awalnya, itu saja.
Bahwa prinsip pembuktian itu bergeser boleh-boleh saja.
Tetapi tolong semua dinyatakan di dalam undang-undang.
Pembuktian itu hal yang paling prinsip dalam pengadilan.
oleh karena itu ketika berbicara pembuktian itu paling paling prinsip dalam pengadilan
Di situ berlaku tiga asas yang tidak boleh dilanggar.
Jadi dia betul-betul harus jelas, tegas, dan tidak boleh diinterpretasikan lain daripada apa yang tertulis.
Saya kira Pak Todung tahu persis ketika kita berbicara soal hukum acara.
Karena Pak Todung, Pak Maqdir ini kan pengacara-pengacara top yang selalu mengutamakan hak asasi manusia.
Sehingga tidak bisa dinegasikan begitu saja.
Dengan dasar bahwa keadilan substansi.
Karena hukum pembuktian di mana pun saya selalu mengajarkan kepada mahasiswa saya.
Yang namanya hukum pembuktian itu adalah hukum yang memuakkan.
Karena terkadang kebenaran formil akan mengesampingkan kebenaran material.
Yang berikut dari Prof. Arief.
Saya kira, Prof, pasal 24C ini kemudian diterjemahkan langsung.
Yang diutak-atik itu hanya batas usia saja. Dua kali Undang-Undang MK dirubah itu yang diutak-atik batas usia, yang tidak substansi.
Tapi hal-hal seperti yang ini yang saya pikir harus bila perlu dirubah karena paslon 01, paslon 03, paslon 02.
Semua ini kan partai politik yang ada di belakangnya, yang menguasai DPR, ini dirubah.
Bisa saja bahwa Mahkamah Konstitusi ini lalu kemudian menjadi seperti pengadilan banding untuk sifat pelanggaran yang mungkin tidak bisa diselesaikan oleh Bawaslu maupun KPU.
Jadi sekaligus menjawab pertanyaan dari Bawaslu, ketika itu sudah diperiksa dan dikatakan bahwa tidak bisa menerima laporan karena ada hal-hal yang bersifat prosedural dan lain sebagainya.
Saya kira dia telah melaksanakan kewenangannya.
Lain halnya kalau ada laporan lalu itu kemudian tidak ditindaklanjuti, itu lain persoalan.
Saya kira itu saja yang ingin saya sampaikan, majelis yang mulia.